Hari yang ditunggu-tunggu oleh pecinta sepak bola di tanah air akhirnya tiba.
Ya, Senin malam, tepatnya pukul 19.30 waktu Indonesia Barat.
Akan berlangsung laga pertandingan persahabatan Timnas Indonesia menghadapi Argentina.
Di Stadion Utama Gelora Bung Karno, Jakarta.
Namun hati-hati, jangan sampai terkecoh dengan penjualan tiket tidak resmi atau tiket palsu.
Pasalnya, petugas Satreskrim Polsek Metro Tanah Abang, Jakarta Pusat.
Minggu malam telah meringkus sejumlah pemuda lantaran nekat menjual tiket palsu.
Di area penukaran tiket di Wisma Serbaguna Gelora Bung Karno, Senayan, Jakarta Pusat.
Dari tangan para pelaku, polisi mengamankan barang bukti ratusan lembar tiket palsu.
Komputer jinjing, dan uang tunai belasan juta rupiah.
Salah satu pelaku mengaku tergiur dengan kesempatan banyaknya warga yang tidak mendapatkan tiket secara resmi.
Sehingga nekat memproduksi tiket palsu.
Untuk
Satu lembar tiket palsu berbentuk gelang dijual secara online seharga Rp650.000 kepada para pembeli.
Kapolsek Metro Tanah Abang Kompol Patar Mulabona mengatakan,
Terbongkarnya praktik penjualan tiket palsu berdasarkan laporan dari sejumlah korban yang sadar.
Jika tiket yang telah mereka beli ternyata palsu.